Seorang pria di Bengkulu melapor ke polisi dengan berpura-pura menjadi korban pencurian.
Dan kehilangan uang kas kantor 28 juta rupiah.
Nyatanya uang tersebut habis karena tersangka kalah main judi online.
Seorang pria di Bengkulu digiring polisi ke tempat tinggalnya.
Untuk menemukan sejumlah barang bukti kasus pencurian uang 28 juta rupiah.
Pria ini jadi tersangka usai ketahuan membuat laporan palsu kepada polisi.
Awalnya pegawai kantor notaris ini mengaku kepada polisi.
Kalau uang kantor yang dititipkan kepadanya senilai 28 juta rupiah hilang dicuri.
Namun upaya tersangka sia-sia.
Sejak awal, polisi sudah mencurigai gerak-gerik tersangka.
Polisi lantas mengecek ponsel tersangka.
Dan menemukan uang senilai 28 juta rupiah habis.
Karena tersangka kalah main judi online.
Berusaha menutupi kesalahannya, tersangka lantas berbohong kepada bosnya.
Dari hasil penggeledahan rumah tersangka,
Polisi mengamankan uang senilai 4 juta rupiah dan sejumlah perhiasan.
Atas perbuatannya, tersangka kini terancam hukuman 4 tahun penjara.